Setelah satu tahun tertukar, ada dua orang anak tertukar kembali bersama orang tua kandungnya.
Apa saja yang perlu diperhatikan agar tumbuh kembang anak ini bisa tetap berjalan baik dan tidak terganggu?
Kita akan bahas bersama psikolog anak dan remaja Lembaga Psikologi Terapan Universitas Indonesia, Mbak Vera Itabiliana.
Selamat sore Mbak Vera.
Ya, Mbak Vera, meskipun sudah satu bulan ini menjalani proses bonding,
Hingga kemudian dinilai bisa kembali berkumpul dengan orang tua kandung.
Namun kedua anak ini kan sempat bisa dikatakan 1 tahun ya dirawat dengan orang yang bukan merupakan orang tua kandungnya.
Kalau kita bicara kondisi seperti ini, sebenarnya apa sih Mbak dampak-dampak yang bisa ditimbulkan akibat adanya insiden atau kondisi seperti ini?
Oke, dampaknya apa yang bisa ditimbulkan?
Dampak ini bisa, kalau saya melihatnya ya, dampak negatifnya.
Bisa minim sekali karena anak di usia dini, apalagi masih usia 3 tahun ke bawah kan masih usia 1 tahun ya, memorinya belum sepenuhnya terbentuk dengan baik.
Dan 1 tahun yang kita tahu adalah anak-anak ini diasuh dengan baik oleh para ibunya masing-masing walaupun bukan ibu kandung gitu ya.
Sehingga dampak negatifnya sih sangat minim sekali gitu ya.
Dampak negatif bisa terjadi kalau lingkungan yang terus-menerus mengungkit, menurut saya sih seperti itu. Oke.
Nah, dampak positif justru yang bisa kita kedepankan nih di anak-anak ini, karena kan walaupun setelah bonding 1 bulan, bukan berarti terus hubungan terputus begitu saja gitu kan ya.
Bukan cuma oke, ya udah sudah selesai, bye bye gitu ya, enggak gitu ya.
Justru anak-anak ini menjadi anak-anak yang sangat istimewa karena mereka punya keluarga.
Dua keluarga gitu ya. Jadi silaturahminya tetap dijaga sehingga mereka punya keeratan yang memang positif gitu.
Jadi bukan apa ya diungkit-ungkit kembali bahwa ini mereka pernah tertukar dan sebagainya, enggak.
Jadi anak-anak ini perlu diberikan pemahaman bahwa mereka punya bahan keluarga.
Kamu punya dua ibu masing-masing yang sangat sayang sama kamu dan pernah mengasuh kamu gitu ya dengan sepenuh hati mereka.
Nah, itu yang perlu kalau mau dibesarkan dampaknya ya ke arah sana, yang ke arah positif.
Artinya kalau dikaitkan dengan tumbuh kembang dari anak-anak ini, bisa dikatakan tidak ada pengaruh signifikan ya Mbak ya?
Betul, tidak ada pengaruh signifikan.
Apalagi kemarin kalau saya perhatikan gitu ya jalannya kasus ini kan setelah dipastikan bahwa mereka tertukar.
Terus ada proses bonding gitu ya selama 1 bulan, di mana peralihannya sangat smooth sekali.
Mereka tinggal satu rumah ya kalau nggak salah gitu ya, sehingga anak-anak ini juga tidak kaget dengan perubahan kok apa namanya drastis gitu ya.
Perubahan yang drastis dalam hidup mereka. Jadi sangat smooth sekali.
Jadi bisa dikatakan sih mudah-mudahan tidak ada.
Dampak yang signifikan yang mengkhawatirkan nanti-nantinya.
Kalau itu tadi bagi tumbuh kembang anaknya, bagaimana dengan pihak keluarga, Mbak? Ya.
Karena kan sebagai orang dewasa artinya bahkan salah satu dari ibunya ini yang menyadari.
Kemudian melaporkan ada satu hal yang janggal hingga akhirnya kasus ini terungkap.
Oke, dampak untuk masing-masing ibu mungkin bisa menjadi berbeda ya kalau menurut saya.
Untuk yang memang lebih dulu melaporkan mungkin ada kelegaan di situ ya, terus dia mendapatkan anaknya kembali.
Untuk yang satu lagi, ibu yang satu lagi kan sebelumnya memang dia tidak menyadari gitu ya.
Tidak menyadari bahwa ini bukan anak kandungnya gitu.
Nah, dua-duanya mungkin perlu ada proses acceptance ya, menerima bahwa yang sudah terjadi ya memang terjadi.
Faktanya mengatakan memang ini terjadi gitu ya.
Menerima itu terus memulai lagi lembaran yang baru tentu butuh waktu dan butuh dukungan dari lingkungan sekitar gitu ya.
Untuk tidak menyalahkan, untuk tidak mengungkit-ungkit lagi, sekali lagi saya bilang gitu ya, tidak mengungkit. Iya.
mengungkit lagi.
Walaupun proses hukumnya, tapi kan bukan terhadap mereka ya, tapi terhadap rumah sakit itu terus berjalan gitu.
Artinya pendampingan atau proses seperti apa yang sebaiknya dilakukan bagi baik itu kedua anak yang tertukar ini.
Maupun kepada ibu dan keluarga yang terlibat di dalam satu kondisi atau insiden ini?
Iya, ada pendampingan, kalau menurut saya pendampingan yang kontinu ya, untuk anak-anaknya, untuk keluarganya.
Terutama orang tua dan ibunya terutama, ya didampingi karena kan emosi bisa muncul berbeda-beda ya gitu ya.
Sekarang ketika baru terjadi emosinya mungkin apa gitu ya, emosinya muncul A.
Nanti setelah lewat beberapa bulan gitu ya, pemahaman terhadap yang terjadi mungkin berubah, emosinya bisa berubah juga.
Nah, ini perlu didampingi gitu.
Bentuk pendampingannya seperti apa, Mbak Vera?
bentuk pendampingannya seperti apa
Lembaga.
Ya, bisa dari lembaga-lembaga yang memang dari awal tuh sudah terlibat gitu ya.
Jadi jangan selesai sampai ini saja gitu ya, sudah dikembalikan ya sudah gitu.
Tapi terus ada pemantauan.
Dan kalau apa tadi kan memang sudah ada bonding ya 1 bulan gitu ya.
Tapi ke depannya saya sih berharap ada pengaturan yang lebih fleksibel.
Misalnya sesekali, misalnya sebulan sekali mereka ada ketemu nih bareng gitu ya.
Atau play date atau main bareng anak dua ini dengan bersama keluarganya masing-masing.
Sehingga tetap erat hubungannya gitu.
Anak ini juga mungkin tetap butuh perubahan adaptasi yang secara bertahap.
Sehingga mungkin bisa saja ya sesekali bertemu kembali dengan apa kita sebutnya ya.
Dengan ibu yang ibu sambung atau ibu apa ya, saya nggak tahu istilahnya apa yang tepat.
Tapi mungkin sesekali.
Jadi kan anak kedua bayi ini juga jadinya saudara kan karena sepersusuan.
jadi ada keluarga baru
Jangan terputus.
Kalau bicara soal prosesnya, kira-kira ada ukuran waktu tertentu nggak sih Mbak Vera?
Idealnya berapa lama nih proses ini terus harus dilakukan?
Apakah artinya ada sakleknya nih misalnya selama 2-3 tahun ke depan.
Atau ya karena memang sudah silaturahmi jadi dijalin saja selamanya kalau bisa gitu?
Biasanya kan kalau misalnya di awal-awal mungkin range waktunya, jarak waktunya.
Dekat gitu ya, bisa sebulan sekali.
Tapi kan terus nanti kan anaknya sekolah gitu ya, kesibukannya bertambah, mungkin lebih jarang.
Asal disepakati antar dua keluarga ini gitu ya.
Katakanlah mungkin kalau misalnya terlalu, tapi ini kan mereka tinggal satu kota ya.
Kayaknya kalau ketemunya cuma setahun sekali pas Lebaran aja kayaknya juga kok susah banget.
Kayaknya ketemunya padahal satu kota gitu ya.
Jadi tergantung kesepakatan antar keluarga gitu ya.
Bagaimana mereka menjalin kekeluargaan ini.
Sampai ya batas waktu yang tidak ditentukan toh.
Mereka sudah jadi saudara gitu ya.
Jadi nggak ada batasnya sih kayaknya. Ya.
Terakhir Mbak Vera.
Mbak Vera dari tadi kerap menyatakan bahwa kondisi seperti ini kalau bisa jangan diungkit-ungkit lagi.
Karena ini justru nanti akan berpengaruh begitu ya bagi kondisi psikologis dari dua keluarga ini termasuk anak-anaknya juga.
Tapi kita tahu exposure dari media, paparan juga dari lingkungan sekitar ini tentu sudah sadar akan kondisi ini gitu.
Dan bukan tidak mungkin.
Ini kalau kita berandai-andai ke depannya ini akan juga ada yang mengungkit.
Kalau melihat kondisi seperti ini, berarti apa yang perlu diingatkan ini kepada pihak sekitar terkait dengan kondisi seperti itu?
Iya, untuk anak-anaknya sendiri ya sebisa mungkin nggak perlu diungkit-ungkit.
Tapi ketika mereka tahu faktanya itu jadi gini.
Maksud saya tidak mengungkit bukan menutupi fakta dari anak gitu ya.
Anak juga berhak tahu bahwa ini sudah terjadi.
Apalagi nanti kalau sudah mereka besar.
Mereka akan bertanya, kok kita hubungannya apa, aku sama si satu lagi ini hubungannya apa, seperti apa, itu harus dijelaskan.
Gitu kan. Tapi yang menjelaskannya dibawa untuk ke arah yang positif.
Kalau menurut saya pengungkitan lagi itu mungkin dampak besarnya pada ibu ya gitu ya.
Terutama ibu yang menyadarinya belakangan.
Itu pasti dia butuh waktu untuk memproses, menerima gitu ya.
Terus juga mungkin ada perasaan.
Nah, yang seperti itu.
Nah, itu yang benar-benar harus dijaga.
Jadi kalau saya sih terutama lebih concern kepada ibu ya gitu.
Oke, yang pasti adalah seperti yang tadi berkali-kali Mbak Vera sampaikan,
Ini prosesnya sudah berakhir.
Akhirnya sudah ketahuan seperti apa.
Dan para anak-anaknya ini juga sudah kembali ke pelukan orang tua masing-masing.
Ke depannya sisi positif yang bisa diambil adalah mereka sudah menjadi saudara sepersusuan.
Yang diharapkan juga bondingnya bisa.
Antara dua keluarga punya keluarga baru lagi ya.
Sambil tentunya proses hukum terus berjalan. Betul.
Terkait dengan dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh pihak rumah sakit.
Terima kasih banyak Mbak Vera Itabiliana.
Psikolog anak dan remaja Lembaga Psikologi Terapan Universitas Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Mbak Vera.
Sampai ketemu lagi.